Makam adiknya papa namanya Roy. Iya, Ma. Roy. Iya, Ma. Kayak kamu salah deh, Nak, karena adiknya papa.
Terima kasih atas cinta dan pengorbanan yang sudah kamu berikan pada saya.
Sebelum ke sini kita ke mana? Makam. Makamnya siapa, sayang?
Aku
Makam adiknya papa.
Kayak kamu salah deh, Nak.
Karena adiknya papa.
Namanya itu Rostiana.
Pak, kita ke makam Teratai Indah ya.
Pak Al kan memerintahkan saya untuk langsung mengantarkan Ibu ke Monaco Hills.
Sebentar aja kok.
Dan gak usah bilang ke dia.
Kamu masih inget gak, sayang?
Di sebelah sana.
Sepertinya Tuhan menakdirkan kita untuk berjodoh.
Maukah kamu menerima lamaran saya?
Stop, jangan sentuh anak Roy.
Saya bilang jangan sentuh anak Roy.
Oh ya Al, mungkin sudah terlambat.
Gue turut berduka soal Roy.
Aku mau nanya deh, Mas, sama kamu.
Kenapa foto ini ada di rumah ini?
Ini foto aku sama mantan aku.
Yang sudah meninggal.
Emang kalau udah soal perempuan,